Meski calon wakil presiden Sandiaga Uno membantah telah memberikan mahar politik sebesar 1 triliun kepada PAN dan PKS.
Ia mengaku siap jika harus dipanggil Bawaslu.
Sementara itu, Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief yang pertama kali menghembuskan kabar soal mahar politik ini.
Sudah tiga kali mangkir dari panggilan Bawaslu.
Saya sudah menyatakan itu tidak benar, saya bantah, dan saya sudah siap klarifikasi.